Laporan dugaan pelanggaran protokol kesehatan pesta ulang tahun Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa terus berdatangan ke SPKT Polda Jatim.
Senin sore, giliran kelompok LSM DPW Lumbung Informasi Rakyat Lira Jatim yang melaporkan Khofifah dan perangkat daerah yang menggelar pesta ulang tahun ke Polda Jatim.